Udah gue, udah lah.
Ngapain cari masalah? Kalau dia cari masalah itu kita lawan.
Udah tuh kita cari onderdil wae yuk.
Lain gitu, terbalik ini terbalik.
Udah lah, saya.
Ini udah.
Sok aja udah sorangan.
Abah jangan sendirian.
Bukan takut, malu.
Naon?
Lamun saya kalah teh, aduh.
Ah, kamu mah ngerakeun.
Udah, nggak usah dilawan.
Dia kan gak cari masalah sama kita.
Kecuali dia cari masalah.
Atau baru kita lawan.
Mending cari onderdil bro daripada gelut.
Wah, ini si Kobar, aduh.
Jadi ini proyek yang tempo hari saya minta kamu selesaikan.
Ini saat yang tepat untuk gue bikin Mas B itu cemburu sama gue.
Dan begitu pentingnya gue itu di kehidupannya dia.
Gue akan buat Mas B untuk bermohon-mohon sama gue supaya gue mau balikan sama dia.
Kok kamu jadi ikut-ikutan aku sih?
Aku manggil kamu ganteng, kamu manggil aku.
Iya, aku tahu.
Jangan cantik terus ah.
Kamu mau ngajakin aku dinner lagi?
Romantis banget sih kamu, Alex.
Aku gak nyangka deh.
Aku gak pernah diperlakukan.
Hah, Be cemburu kan?
Alex itu kan anak bau kencur.
Ternyata Adriana memang ada main dengan Alex.
Benar-benar gak tahu malu.
Dan dulu mau dijodohkan ke Reva.
Kayaknya kita perlu bicara berdua.
Nanti aku telepon lagi.
Saya tunggu di ruangan saya.
Toh juga nggak begitu rame kan?
Lagian kalau ada orang lewat biar orang juga tahu kita ngobrolin tentang apa.
Ini bukan masalah pekerjaan, tapi ini antara kamu dan saya.